Sampai di kaki Gunung Merapi.
Kamu telah melanggar aturan dengan memasuki wilayah kami tanpa izin lampir.
Berani kalian menghalangiku?
Kami tidak pernah takut padamu.
Pergi dari sini atau kami akan menghabisimu.
Rupanya kalian mau main-main denganku.
Dari mana kamu tahu nama itu?
Ini aku Farida.
Senang sekali aku bisa bertemu denganmu lagi.
Jangan mengaku sebagai Farida.
Kamu bukan Farida.
Pasti guna-guna Raja Siluman itu sudah mempengaruhimu, Sembara.
Kamu pasti bisa mengenaliku, Sembara.
Gadis itu suka melamun.
Jadi gampang aku masukin ke tubuhnya.
Mudah saja kita, bro.
Tidak semua manusia bisa kalian tipu.
Yang tertipu hanya orang-orang yang tidak beriman.
Kita harus menyelamatkan Basir, Sembara.
dibawakan ke rumah
Arah sana.
dia punya kota spania
yang hanya tenang
dan di sini
mereka harus juga
Aku
Aku
Aku datang dengan kekecewaan dan rasa sakit hati.
Padamu, duhai Dewi.
Aku selalu setia menjadi abdi setiamu.
Kenapa kamu membalas kesetiaanku dengan membiarkanku terhina?
Aku tidak terima dipermainkan oleh nasib.
Aku tidak terima dikalahkan oleh musuh-musuhku.
Jika kau tidak mau menolongku.
Aku akan melepas diri darimu.
Dan aku akan mengutukmu selamanya.
aku mohon ampun duhai dewi
Hamba.

semangat untuk cep veron hagi

jangan silakan boleh cavalau
Lancang.
gimana dengan perwarehanmu
buat apa kau bersegurit
Gusti Dewi.
Hehehe.
Lampir, datanglah Lampir, aku membutuhkanmu.
Gerungsu. Mau apa dia memanggilku?
Krungsung, aku datang, Krungsung.
Ada apa, Kerungsung?
Apa kamu sudah berhasil melaksanakan tugas yang aku perintahkan?
Itu aku memanggilmu.
Aku sudah berhasil mengumpulkan seluruh para siluman seperti yang kau perintahkan.
Kerja bagus, Krongsun. Kerja bagus.
Terima kasih semuanya.
Kalian sudah memenuhi panggilanku.
Kami siap menjalankan perintahmu, Lampir.
Aku perintahkan pada kalian untuk menangkap Mak Lampir jadi-jadian.
Mak Lampir jadi-jadian.
Iya, dia sudah berani menyerupai diriku dan membuat banyak masalah.
Aku perintahkan pada kalian untuk menangkapnya hidup atau mati.
Sebagai imbalannya, aku akan menurunkan ilmu Segoro Geni bagi siapa.

Siapa pun yang berhasil menangkapnya.
Dalam waktu secepatnya, aku akan menangkapnya dan menyerahkannya padamu.
Bagus, cepat kerjakan.
Rasakan kamu lampir.
Akhirnya, aku sampai di kaki Gunung Merapi.
Oh, mau apa kalian?
Kamu telah melanggar aturan dengan memasuki wilayah kami tanpa izin lampir.
Berani kalian menghalangiku?
Kami tidak pernah takut padamu.
Pergi dari sini atau kami akan menghabisimu.
Rupanya kalian mau main-main denganku.
Hanya itu kemampuan kalian.
Jangan senang dulu kamu, Lampir.
Kami belum kalah.

kami harus menahamkan ho chi minh
ini adalah shikibu
jangan pakai yang itu

Selamanya kalian tidak bisa mengalahkan aku.
Ada yang bakar, Sir.
Serius kamu, Bara?